Di CNN Indonesia Breaking News.
Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.

Golkar, Hanura, dan juga Nasdem. Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat akan mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta siang ini.
Pasangan yang diusung empat partai ini akan berangkat dari Balai Kota Jakarta dengan menggunakan bus. Basuki Cahayapurnama.
Mengatakan ia bersama tiga partai pengusung terlebih dahulu akan menuju kantor DPP PDIP untuk bertemu dengan
Rama Aryadi langsung dari kantor.
Komisi Pemilihan Umum Daerah.
DKI Jakarta. Rama, tadi sebelumnya Rian telah menyampaikan informasi.
Ternyata Dapat saya laporkan pada saat maaf saya harus memotong Anda pada saat ini. Baik, silakan, Rian. Ketua Umum DPP. Baik, Rama, silakan. Ya, Reinhardt, dapat Anda lihat.
Kita saksikan bersama pada saat ini Ketua DPP PDIP, Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri sudah hadir di gedung KPUD bersama pasangan calon Basuki Cahayapurnama.
Dan juga Jarod Saiful Hidayat.
Mereka sekarang sedang bergegas menuju ke ruang pendaftaran.
Di mana nantinya mereka akan memberikan seluruh pernyataan.
Dan persyaratan sebagai calon yang akan bertanding di Pilkada 2000.
Yang akan dilaksanakan pada bulan Februari nanti.
Dapat Anda saksikan betapa ricuhnya keadaan di sini.
Karena begitu Megawati Soekarno Putri hadir, semuanya langsung menuju ke arah pintu.
Tanpa mempedulikan bahwa tempat di sini sangat sempit dan licin.
Karena hujan yang terus mengguyur sejak pukul 12 siang tadi.
Dan sekarang dapat Anda lihat.
Mereka sekarang sepertinya terganjal menuju ke lantai.
Di mana nantinya pendaftaran akan dilakukan disaksikan oleh Ketua KPU DKI Jakarta Sumarno.
Nampak sudah hadir juga di sini Ketua DPD Golkar DKI Jakarta Fayakun Andriadi.
Dan sejumlah tokoh-tokoh dari DPD partai yang mendukung.
Pencalonan Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Dan sampai dengan sekarang masih terlihat antusiasme para pendukung yang ikut bersama rombongan.
Menuju ke KPUD dari DPP maupun dari Balai Kota DKI Jakarta.
Di pintu gerbang KPUD sendiri.
Sekarang banyak sekali simpatisan yang mengusung bendera partai maupun bendera.
Yang menggambarkan pasangan calon Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Memang betul sekali sepertinya euforia ini akan terus berlanjut meski hujan terus mengguyur.
Belum berhenti sejak tadi siang sekitar pukul 12.
Dan sekarang para calon sudah menuju ke ruangan dan sisanya di pelataran KPUD.
Hingga simpatisan dari Partai Golkar, Hanura, PDIP.
Mereka menanti kelanjutannya.
Ini saya ngabar di sini aja.
Banyak sekali di sini simpatisan dari sejumlah organisasi masyarakat yang terafiliasi dengan PDIP.
Seperti Pospera yang dulu juga mendukung Presiden Joko Widodo saat pemilihan presiden 2004.
Terus menyanyikan yel-yel.
Meski tempat ini sudah penuh sekali.
Semuanya masih semangat.
Mendukung pasangan calon yang mereka dukung di gedung KPU DKI Jakarta.
Baik Rama, terima kasih.
Berikut kita lihat calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama dan juga calon wakil gubernur yang juga petahana.
Jarod Saiful Hidayat sudah masuk ke dalam ruangan di gedung KPUD didampingi oleh Ketua Umum PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Terlihat juga sejumlah elit partai pendukung.
Ada Wasekjen PDIP tadi kami lihat.
Terlihat juga mendampingi.
Batik, batik. Batik coklat.
Sesampainya di gedung KPUD, Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat didampingi oleh Megawati.
Ini langsung mendaftar.
Seperti yang bisa Anda lihat di layar.
Silakan. Untuk proses pendaftaran selanjutnya.
Kami serahkan waktu dan tempat kepada.
Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta Bapak.
Kami persilakan. Baik, proses pendaftaran sudah dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi.
Oleh Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno dan kita semua.
Ada juga Ketua DPRD DKI Jakarta yang memang merupakan kader dari PDIP, Prasetyo Edi Marsudi. Saya hormati bakal pasangan calon Gubernur DKI.
DKI Jakarta, Bapak Basuki.
Saiful Hidayat, hormati pimpinan partai politik.
Pengusung lainnya, Partai Golkar, Partai Hanura, dan juga Partai Nasdem.
Serta hadirin yang berbahagia.
Kita bisa lihat sementara di dalam proses pendaftaran calon gubernur sedang berlangsung. Sesuai dengan peraturan KPU nomor 7 tahun.
Ahok dan juga Jarot di luar gedung KPUD.
Ini kita bisa lihat langsung pendukung dari Ahok dan juga Djarot. Jakarta nomor 24 2016 pada tanggal
Meneriakan yel-yel ikut mendampingi calon gubernur mereka.
Mendaftar ke KPUD DKI Jakarta sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Dan Wakil Gubernur Pada hari ini.
Tampak cukup ramai sepertinya di luar gedung KPU DKI Jakarta.
Oleh sejumlah pendukung.
Dan simpatisan dari partai pendukung Ahok dan juga Jarot.
Seperti yang tadi juga sudah dilaporkan oleh koresponden kami, Rama Aryadi.
Sebenarnya cuaca sedang hujan deras di depan gedung KPUD.
Namun tidak menyurutkan semangat dari para pendukung Ahok dan juga Jarot. Pendaftaran ini yang pertama adalah.
Kita kembali lihat bagaimana proses pendaftaran yang berisi pertama adalah Ahok dan juga Djarot.
Di gedung KPUD DKI Jakarta.
Tentang persetujuan bakal pasangan calon yang diajukan dalam Pilkada DKI 2017.
Yang kedua adalah surat pencalonan terhadap yang ditandatangani oleh partai politik yang mencalonkan.
Dan yang ketiga adalah surat kesepakatan kalau antar partai.
Kalau pencalonan dilakukan lebih dari satu partai.
Dan juga kesepakatan antara partai politik dan bakal pasangan calon.
Bahwa akan meneruskan.
Proses pencalonan ini sampai selesai.
Dan yang terakhir syarat pencalonan adalah dokumen kepengurusan partai politik.
Di tingkat Provinsi DKI Jakarta.
Dan yang kedua, dokumen yang akan kami terima adalah dokumen syarat-syarat calon.
Para calon, baik itu calon gubernur maupun calon wakil gubernur.
Yang sudah secara detail di.
Uraikan di dalam peraturan KPU nomor 5.
Yang kemudian dirubah terakhir peraturan KPU nomor 9.
Tentang pencalonan gubernur, bupati, dan wali kota.
Oleh karena itu sebelum menyerahkan dukungan,
Kami persilahkan kepada tim pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Untuk menyampaikan hal yang perlu disampaikan.
Dan kemudian menyerahkan dokumen kepada kami.
Untuk kami periksa tentang kelengkapannya.
Kemudian kami catat dalam tanda terima.
Kami persilahkan Bapak-Bapak Ibu sebelum.
Ini kalau ada hal-hal yang perlu disampaikan, persilakan.
Ini dengan resmi dari PDI Perjuangan.
Menyerahkan berkas-berkas sehingga tolong diperhatikan.
Dilihat kalau sekiranya ada hal-hal yang masih kurang.
Tolong diberitakan kepada kami, akan kami segera penuhi.
Ya, terima kasih Ibu, berkas sudah kami terima.
Jadi kami akan melakukan penelitian terhadap berkas ini.
Untuk pencalonan sampai dengan tanggal 23 September.
Berkas kelengkapan pencalonan dari partai politik.
Akan kami periksa sampai dengan tanggal 23 September.
Dan kemudian berkas syarat-syarat calon.
Kami periksa sampai dengan tanggal 29 September.
Nanti manakala ada kekurangan yang kami temukan.
Kami akan sampaikan hasilnya kepada tim pasangan calon.
Itu antara tanggal 30 September sampai dengan 1 Oktober.
Dan kemudian ada perbaikan berkas sampai dengan tanggal 4 Oktober.

Kami lakukan pemeriksaan kembali.
Dan nanti pada tanggal 24 Oktober.
Akan ada penetapan calon yang memenuhi syarat.
Dan tanggal 25 Oktober.
Bapak Ibu sekalian, itu adalah pengundian nomor urut.
Dan kemudian mulai 28 Oktober memasuki masa kampanye.
Sampai dengan 11 Februari.
2017. Ini beberapa persyaratan.
Selain itu juga selesai nanti kami melakukan pemeriksaan berkas.
Mulai tanggal 24 September sampai dengan 25 September.
Ada pemeriksaan kesehatan calon di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo.
Ini atas rekomendasi Ikatan Dokter Indonesia.
Dan nanti kami juga akan serahkan dokumen pemeriksaan.
Yang harus dipersiapkan oleh masing-masing calon.
Silakan Ibu Dahlia, Ketua Pokja Pencalonan.
Membacakan yang dicatat oleh staf tentang beberapa persyaratan.
Yang disampaikan tim pasangan calon Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dan Bapak Djarot Saiful Hidayat.
Silakan Bu Dahlia.
Baik, terima kasih Pak Ketua.
Saya ingin memastikan bahwa.
Dokumen yang kami terima adalah dokumen yang memang sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Adalah syarat persyaratan dalam mengajukan bakal calon gubernur dan wakil gubernur di DKI Jakarta.
Yang pertama, kita ingin mengecek apakah ada formulir model B KWK Parpol.
Di sini sudah kami terima jumlah keseluruhan dukungan.
Ya, sementara berkas penyerahan calon gubernur Ahok dan juga Djarot untuk wakil gubernur.
Sudah diserahkan kepada Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno.
Di kantor KPUD dan masih berlangsung.
Kami akan melihat kembali ke kantor KPUD DKI Jakarta.
Tempatnya di luar tempat sejumlah para pendukung calon gubernur petahana ini ikut memberikan dukungan.
Ada Rama Aryadi di kantor KPUD.
Rama, gambarkan kepada kami.
Seperti apa antusiasme para pendukung Ahok dan juga Jarot?
Ini pasangan pertama yang mendaftar sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Betul sekali, setelah menunggu sekitar 4 jam setelah pendaftaran pertama kali dibuka.
Akhirnya pasangan Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat adalah pasangan pertama yang mendaftar pada hari pertama ini.
Dan sebelumnya Ketua KPU DKI Jakarta memberikan sejumlah pengarahan tentang apa saja dokumen yang diperlukan.
serta tahapan tahapan pilkada yang sekarang diikuti oleh pasangan calon yang sedang berwakil gubernur
Sekarang diikuti oleh pasangan calon yang sedang mendaftar.
Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat bersama sejumlah petinggi partai politik yang ikut mengusung pasangan calon ini untuk bertanding di Pilkada 2017.
Yang seperti yang dapat Anda lihat sekali lagi, meski sekarang acara sudah berpindah ke ruang rapat yang berada di lantai 1.
Di lantai 2 gedung KPU DKI Jakarta sekarang simpatisan turut menyaksikan seluruh prosesi pendaftaran di sejumlah layar televisi yang disediakan oleh pihak KPU DKI Jakarta.
Meski tempat ini sudah sangat penuh sekali, namun warga bahkan pendukung dan bahkan warga sekitar pun turut ikut serta menyaksikan ini.
Suasana di sini bisa dibilang cukup membingungkan, Reinhardt, karena sebelumnya cukup tertata rapi.
Polisi memberikan batas di mana simpatisan dapat menyanyikan yel dan menyuarakan dukungan mereka.
sekarang mereka sudah mulai masuk ke dalam dan di sini ada tiga ratus empat puluh enam personil polisi yang disiagakan untuk menjaga keamanan

Selama proses pendaftaran berlangsung.
Di luar gedung KPUD sendiri sejumlah kendaraan strategis juga sudah disediakan.
Karena sebelumnya sempat beredar kabar bahwa sejumlah kelompok ormas, maksud saya sejumlah organisasi masyarakat yang tidak setuju dengan dicalonkan.
Dengan atas pencalonan Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat akan melakukan long march dari Taman Ismail Marzuki menuju gedung KPU DKI Jakarta.
Namun hingga saat ini masih belum nampak masa yang awalnya akan berkumpul di depan gedung KPUD.
Mungkin karena hujan yang terus turun, namun informasi yang kami peroleh juga karena ternyata rally atau long march ini masih belum mendapatkan izin dari pihak kepolisian setempat.
Kepadatan juga terjadi di luar gedung KPUD namun masih bisa dilalui.
Dua jalur ditutup.
Nanti apabila massa terus bertambah jumlahnya, maka ada kemungkinan kepolisian.
Baik, Rama, kami harus potong dulu laporan Anda.
Nanti kami akan kembali ke Anda dengan informasi terbaru karena harus jeda terlebih dahulu.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami. CNN Indonesia Breaking News.